Gak pernah kenal. Iya.
Iya, kita emang gak pernah saling kenal.
Dan aku minta tolong kamu jangan bicarain soal mawar itu, Ken.
Aku tahu dari internet.
Aku belum cerita sama kamu ya?
Selama ini kan aku ada di Amerika.
Ya terus lu udah kasih tau ke Candy belum?
Kalau lu tuh topan.
Waktunya, Ter. Gue udah bilang dari dulu waktunya.
Kasihlah gue kesempatan.
Untuk ngasih tahu kapan gue ngasih tahu ke Candy gitu.
Alah, Pan, kok lu pakai belum kasih tau dia segala sih, Pan?
Eh, Pan, dia tuh udah tahu kalau
Lo tuh kembarannya Anthony.
Dan nggak lama lagi dia juga pasti tahu.
Kalau lu tuh Topan, Topan yang selalu bantuin dia.
Waktu itu aja gue sama Candy tuh udah nyari-nyari lo.
Dia nyari-nyari gue, Ter.
Ya lu nggak usah seneng dulu, Pan.
Ya, gue rasa waktunya belum tepat, Ter.
Gue juga kasihan sama Antoni.

ya sabarlah ter
kasih gua kesempatan tuh nyari waktu yang tepat
Sabarlah, Ter. Kasih gue kesempatan untuk nyari waktu yang tepat.
Tapi jangan lama-lama.
Kesian adek gue Candy.
Thanks ya, Ter.
Ini loh, sebenarnya.
Udah lama sih.
Sebenarnya aku tuh pengen nanyain sama kamu.
Cuman ya sejak aku tahu.
Kamu kembarannya Antoni.
Aku tuh bingung terus.
Ada sesuatu yang selalu buat aku bingung.
Apa itu?
Sejak aku ketemu sama kamu,
Aku tuh selalu bingung.
Ya.
Emang sebelum ketemu sama kamu,
Kita tuh gak pernah kenal satu sama lain.
Tapi kenapa ya?
Aku tuh ngerasa.
Aku tuh udah kenal lama banget sama kamu.
Ya, ya.
Bercanda sama kamu.
Jalan-jalan bareng sama kamu.
sakan akan kamu tuh juga udah
Aku.
Lama kenal sama aku.
Banyak kenyataan yang udah ngebuktiin.
Kamu tuh tahu banyak tentang aku.
Tahun.
Tentang kamu.
Aku tahu.
Tahu. Ini kan.
Mawar candy yang manis.
Pa.
Tahu aku dong. Apa emang
Punya sesuatu buat.
Sebenarnya apa, Fa? Kamu ngomong apa? Ya, sebenarnya aku nggak kenal sama sekali sama kamu, Ken.
Senja kini berganti malam.
Gak pernah kenal.
Iya, kita emang gak pernah saling kenal.
Dan aku minta tolong.
Kamu jangan besarin soal mawar itu, Ken.
Aku tahu dari internet.
Aku belum cerita sama kamu ya?
Selama ini kan aku ada di.
Selama ini kan.
Dia juga cerita banyak.
Tentang hubungan kamu sama dia.
Soal mawar itu juga.
Dan aku nggak tahu.
Mungkin aku ingat Mawar tuh karena dia bangga.
Kali ya sama mawar itu.
Bikin aku penasaran dan aku pengen lihat.
Itu kali yang nyangkut terus di otakku.
Aku nggak akan pernah lupa.
Kan kamu kan sering nyebut.
Kamu deket sama aku.
Terus kamu ngerasa akrab dari dulu.
Itu sebenarnya wajar banget.
Kenapa aku kembaran Antoni?
Aku mirip banget muka aku.
Kamu aja nggak bisa bedain.
Sebenarnya kamu lagi kangen sama Antoni.
Pembohong paling besar di dunia.
Berada di antara kamu dan Anthony.
Aku pikir ada apa kan?
Kamu ini ada-ada aja.
Aku mau pergi dulu ya.
Aku ada janji sama temen aku.
Semua penjelasan kamu begitu masuk akal.
Tapi.
Kenapa aku ngerasa sangat kecewa?
Karena ternyata kamu tuh sama sekali gak kenal sama aku.
Dan karena ternyata.
Emang bener-bener gak ada yang istimewa antara aku sama kamu.
Ada anak cacat lagi jalan-jalan di tempat umum.
Mendingan gue berharap aja mati di kecelakaan itu.

Walaupun aku udah berusaha gak mikirin itu.
Tapi kenapa pikiran itu terus datang dan terus?

Kenapa aku berpikiran sama kayak mereka?
Aku ngerasa omongan mereka itu semuanya benar.
Emang udah kesalahan aku muncul lagi di sini.
Aku nggak ada gunanya.
Aku cuma nyusahin dan bikin malu.
aku cuma nyusahin dan bikin malu
Lagi semuanya dari Alva.

Sekarang kan nggak ada jadwal terapi.
Loh, kalau misalnya nggak ada jadwal terapi, aku nggak boleh ke sini gitu.
Enggak gitu kok.
Ada apa, Ken?
Loh, enak kali kan masih adem.
Tapi nggak enak kan ngerepotin.
Aku kan ada di atas kursi.
artinya jalannya gak nyaman
Penting jalannya nggak nyaman.
Maksud kamu tuh apa sih, Ton?
Maksud kamu, kamu tuh ngerepotin aku gitu?
Atau jangan-jangan kamu tuh males ya nemenin aku jalan-jalan.
Ah, enggak gitu, Ken.
Ya udah kita jalan sekarang.
Eh, aku pengen nunjukin sesuatu loh sama kamu.
Ini apa-apaan sih nih?
Apaan sih, Ran?
Nih, kau baca sendiri aja deh.
Hai Rani cantik.
Ini siapa, Ran? Hah?
Kok nggak tahu nomornya?
Gak tahu. Ih, dari kemarin tuh ngegangguin terus.
Tapi giliran ditelepon tuh di reject.
Ya udah kalau gitu kamu ketemu aja sama dia.
Kamu mau ngomong baik-baik sama cowok itu.
Nggak mau ah, ngapain?
Udah, Ran, kan aku udah temenin kamu.
Meski harus menyisakan luka. Tidurlah selamat malam. Nah, sebelum kita pulang, kita pengen ngasih kenang-kenangan dulu buat ibu-ibu di sini.
Wah, apa itu kenang-kenangannya?
Ini ya buat ibu satu.
satu dua tiga
Terima kasih, Ibu kagum sama kalian berdua.
Apalagi ditambah dengan mawar-mawar yang sangat indah ini.
Terima kasih ya Candy dan juga Anthony.
Sebenarnya mawar-mawar ini tuh dari Antoni.
Antoni ini punya kebun mawar sendiri.
Nah, dia sendiri yang nanam bunga-bunga itu dengan penuh cinta, penuh ceria.
Makanya kita berdua datang ke sini mau bagi-bagiin mawar.
Supaya kita juga bisa bagiin kebahagiaan buat ibu-ibu semua.
Wah, Ibu sangat kagum dengan kamu, Anthony.
Ya Allah, mawar-mawar itu.
Aku kira cuma sekedar mawar.
Tapi ternyata.
Mawar-mawar yang aku rawat dengan penuh cinta itu.
Masih bisa memberikan mereka kebahagiaan seperti ini.
Berarti biarpun aku udah cacat.
Ternyata aku masih bisa berguna untuk orang lain.
Aku masih bisa bikin orang lain bahagia.